Kecenderungan kita ada di luar pemerintahan.
Secara pribadi saya kira Ibu Mega dengan Pak Prabowo itu bersahabat dengan baik.
Tapi kan harus bisa dibedakan mana urusan pribadi, pertemanan, dan urusan organisasi dan kenegaraan.
Kita harus juga pertimbangkan.
Pak Prabowo dan koalisi yang besar sekali.
Mereka sudah berjuang dengan susah payah dari awal.
Lalu di ujung kita bergabung di sana itu juga bisa mengganggu.
Konsentrasi koalisi dan kesepakatan-kesepakatan yang sebenarnya sudah terjadi.
Hingga kini belum ada penegasan dari Ketua Umum Parpol Koalisi Perubahan.
Apakah koalisi ini masih berkoalisi atau oposisi?
Namun Partai Nasdem dan PKB telah mengisyaratkan bergabung dengan koalisi Prabowo Gibran.
Sementara PKS menunggu keputusan Dewan Syuro untuk menentukan sikap selanjutnya.
Kamis petang, Saudara, Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh.
Menemui Presiden terpilih Prabowo Subianto di kediamannya di Jalan Kertanegara,
Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh tiba di kediaman Prabowo di Kertanegara sekitar pukul 4 sore.
Surya Paloh langsung disambut oleh Prabowo untuk segera melakukan pertemuan.
Pertemuan Prabowo dengan Surya Paloh sore ini menjadi pertemuan kedua bagi keduanya.
Namun menjadi pertemuan pertama sejak Prabowo resmi ditetapkan KPU sebagai presiden terpilih. Selamat sore, saudara-saudara sekalian.
Ketiga partai pengusung Capres Anies Baswedan.
Dan Muhaimin atau Cawapres Muhaimin Iskandar.
Yakni Partai Nasdem, PKB, dan PKS.
Mengisyaratkan kemungkinan bergabung ke koalisi Prabowo Gibran.
Pertemuan yang efektif, yang produktif.
Kita sepakat bahwa kita akan kerjasama.
Untuk sebesar-besarnya kepentingan rakyat Indonesia.
Semua kekuatan yang bisa bergabung untuk bekerja untuk rakyat.
Memberi suatu pemerintahan yang kuat dan efektif.
Di tengah dinamika dunia.
Jiwa besar para elit-elit bangsa ini.
Partai Nasdem dan PKB mengisyaratkan bergabung dengan koalisi Prabowo Gibran.
Sementara PKS masih menunggu keputusan Dewan Syuro untuk langkah selanjutnya.
Lantas, bagaimana nasib koalisi perubahan selanjutnya?
Usai Prabowo menemui Surya Paloh dan Muhaimin Iskandar.
Kita perbincangkan dengan politisi Partai Gerindra, Wihadi Wiyanto.
Dan juga ada politisi Partai Nasdem Bestari Baru.
Serta pengamat politik dari Universitas Hasanuddin Hasrullah.
Bung Bestari, kemudian Bung Wihadi dan juga Pak Hasrullah.
Bicara soal pertemuan Nasdem kemudian kemarin dengan PKB.
Apakah memang dua partai ini sudah dipastikan akan bergabung dengan koalisi Prabowo Gibran?
Ya, kita barusan saja melihat pertemuan Pak Prabowo dan Pak Surya Paloh.
Dan dari apa yang sudah disampaikan tadi hasil pertemuan.
Nasdem sudah mendukung dan bergabung dengan pemerintahan yang baru.
Dan itu adalah kita sama sama tadi juga mendengarkan dari Pak Surya Paloh maupun Pak Prabowo.
Artinya memang Nasdem sudah mengatakan akan bergabung.
Nah, mungkin proses lebih lanjutnya saya kira sudah ada tim yang nanti membicarakan.
Antara Nasdem dan Gerindra.
Jadi kalau tadi sudah jelas.
Nah, kalau PKB kemarin, pertemuan kemarin dengan Gus Muhaimin.
Di situ secara, ya belum secara ada satu statement yang jelas.
Tetapi sudah ada juga tanda tanda dan juga sudah ada.
Ya, boleh dikatakan sudah menuju ke arah sana.
Ketua PKB juga Gus Muhaimin sudah menitipkan.
Agenda perubahan yang disampaikan.
Artinya kan memang sudah ada satu komitmen.
Dan kalau dari apa yang disampaikan Pak Prabowo maupun Gus Muhaymin dalam pidatonya kemarin.
Itu semitrinya sudah menyatu.
Jadi kalau ini kan sebenarnya antara Gerindra dan PKB ini kan.
Ya, ini istilah anak.
Apakah kalau misalnya nih Nasdem PKB gabung masih mau nambah koalisi lagi atau cukup di situ?
Ya, ini satu hal yang boleh dikatakan.
Pak Prabowo selalu mengatakan bahwa.
Ingin mengajak semua elemen bangsa membangun.
Anak-anak bangsa ini diajak untuk membangun bersama-sama.
Adanya koalisi yang kuat untuk pemerintahan yang kuat juga.
Apakah memang nanti dilihat bahwa.
Dengan koalisi yang sekarang ini juga sudah dianggap bahwa merupakan koalisi yang sudah cukup kuat.
Tapi apakah nantinya bahwa.
Kita ingin membangun semua bangsa.
Jadi membangun anak-anak bangsa membangun ini kan.
Jadi terbuka saja begitu ya, Bung Wihadi ya?
Deal-dealan yang diharapkan oleh Nasdem ini setelah kemudian.
Bertemu dengan Pak Prabowo hari ini?
Masa Nasdem pakai deal-dealan kan.
Nah, cukup jelas tadi apa yang disampaikan oleh.
Bang Surya, ketua umum kami.
Saya kira itulah yang akan menjadi bahasan internal.
Akan seperti apa bentuk dukungan ini.
Merujuk kepada rutinitas pembagian kekuasaan.
Apa yang tadi diisyaratkan oleh masing masing.
Dibahas di masing masing internal.
Untuk membawa bangsa ini.
Menjadi lebih baik ke depan gitu.
Syukur syukur ada agenda agenda restorasi.
Ketimbang kita bicara sekarang pragmatis gitu.
Oke, jadi artinya masih ada yang didiskusikan di internal Nasdem.
Mau mendukungnya itu dalam bentuk seperti apa?
Tapi dipastikan ada di dalam pemerintahan Prabowo Gibran.
Yang disampaikan tadi sudah cukup jelas.
Bahwa Nasdem ingin berposisi bersama sama.
Sebagaimana yang diisyaratkan oleh Pak Prabowo.
Pemerintahan ke depan adalah pemerintahan terpercaya.
Yang bisa membawa amanah untuk kebaikan bagi seluruh bangsa.
Oke, jadi koalisi perubahan sudah bubar ini, Bung Bestari?
Ya, satu partai dengan partai yang lain terjadi.
Nah, mudah mudahan dalam waktu yang tidak terlalu lama.
Masing masing partai politik yang tergabung dalam koalisi koalisi itu.
Bisa bertemu kemudian membahas akan ke mana ini.
Pak Asrullah, bagaimana Anda melihat kemudian
Ya, kalau kita bicara pilpres selesai.
Bertemu antar elit partai adalah hal yang biasa.
Tapi membentuk satu koalisi dengan.
Yang di luar koalisinya saat pertarungan kemarin.
Koalisi jadi begitu besar.
Jadi kalau ada seperti mengajak partai yang di perubahan ya.
Untuk supaya pemerintahan ini.
Yakni baik Gibran maupun Pak Prabowo.
Dan kalau kita lihat apa yang dilakukan.
Prabowo ini saya kira juga mencari.
Ya, kalau Surya Paloh dengan Pak Prabowo.
Kan sama-sama di Golkar, dia sudah sejak awal.
Akarnya sudah enak dia berbicara gitu. Kemudian begitu juga dengan Cak Min gitu, yang sudah lama.
Bersama-sama sehingga barangkali yang pertanyaan yang paling penting lagi, ya biasalah dalam politik.
Bagaimana kue politik ini dibagi sehingga ya oke lah sudah selesai pertandingan cukup.
Bahasa psikologi politik yang dinampakkan oleh Pak Prabowo itu luar biasa di publik. Sampai-sampai
Memeluk apa ya, Dan ini saya kira menenangkan opini publik. Anies Baswedan. Jadi selanjutnya barangkali ya.
Deal-deal politik, kunjungan atau komunikasi ulang alik itu tetap harus dilaksanakan sampai.
Pemerintahan ini terbentuk. Dan itu akan ya orang-orang akan akhirnya kan dicari kepada.
Siapa yang mendapat apa gitu dalam teori politik seperti itu gitu. Jadi nanti sehingga kalau
Pemerintahan ini jalan, itu nggak ada masalah lagi karena kue ini sudah terbagi dengan
Sesuatu yang diinginkan tercapai sehingga apa yang diinginkan oleh Prabowo itu sebagai
Koalisi yang lebih besar, saya kira nggak ada masalah. Yang Koalisi gemuk itu tidak apa-apa.
Pemerintahan ya, sepanjang aspirasi teman-teman, termasuk lawan politik sekarang tidak bisa lagi.
Kita bicara lawan politik ya karena dia sudah saling kunjung mengunjungi, melakukan silaturahmi.
Komunikasi ulang-alik. Dalam komunikasi itu yang satu yang harus kita capai, mencapai kebersamaan.
Persepsi yang sama. Sehingga apa yang ditawarkan.
Baik dari perubahan maupun kelompok Prabowo dan Gibran itu akan bersatu bersama-sama gitu. Sehingga.
Pemerintahan ini bisa jalan dengan baik, tidak terganggu pada saat kabinet terbentuk, kemudian.
Pemerintahan terbentuk akhirnya bisa diterima oleh semua teman-teman yang ada, baik yang ada di
Dalam maupun di luar gitu. Anda meyakini PKB juga akan bergabung dengan Saya kira pasti, karena itu.
Ada implikasi politik sebenarnya nanti. Kalau Cak Min tidak merapat, itu akan terganggu dalam.
Kan saya melihat ada sesuatu yang harus dia pertahankan, Camin. Bagaimana tetap mempertahankan.
Di tangan dia adalah kekuasaan PKB gitu. Ya, kalau tidak, ya tentu ada konsekuensi lain. Mungkin ada.
Pergantian pimpinan atau kalau ada ya namanya presiden juga punya jaringan, punya kemampuan.
Jadi bergabungnya Caimin untuk mempertahankan kekuasaan di PKB bisa saja begitu Bisa saja.
Seperti itu dan opini itu sudah terbentuk di publik gitu. Dan saya kira awalnya kan Cak Imin mau digadang-gadang.
Sebagai wapres kan, tapi setelah situasi politik berbeda, tapi dia tetap menunjukkan dengan gestur.
Dengan kalimat-kalimat yang sifatnya menyejukkan, itu artinya ada kesamaan-kesamaan yang berusaha.
Disatukan dalam bentuk bagaimana membangun Indonesia lebih baik. Gitu. Oke, baik. Saya ingin kembali ke Pak Wihadi.
Dulu Pak Wihadi, sebelumnya saya sempat berbincang dengan Ketua Umum PBB Yusril Ihza Mahendra yang kemudian
Mengatakan bahwa boleh bisa saja atau terbuka saja misalnya ada orang di luar atau partai di luar koalisi.
Tapi jangan sampai kemudian meninggalkan yang sudah bekerja keras untuk kemenangan Prabowo Gibran.
Nah, bagaimana itu Anda menyikapi statement itu? Ya, memang kami ini kan berangkatnya dari koalisi.
Indonesia Raya. Anggota daripada Koalisi Indonesia Raya itu kan sebenarnya juga banyak yang dari.
Koalisi Pak Jokowi pada saat ini. Dan kemudian ada di luar daripada itu. Dan bagaimanapun juga penentuan dari.
Koalisi kemudian setelah kemenangan ini dan segala macam itu tentunya kita tidak akan melupakan koalisi yang sudah ada.
Indonesia Maju yang sudah ada. Dan saya kira permasalahannya bahwa kita semuanya itu akan.
Berkomunikasi dengan anggota anggota koalisi kita yang ada. Jadi hal seperti ini adalah merupakan.
Suatu hal yang tidak menjadi sesuatu permasalahan yang menjadi besar karena bagaimanapun juga kita melihat bahwa Pak Prabowo ini kan.
Ingin melanjutkan. Jadi ada keberlanjutan dan penyempurnaan. Dan anggota koalisi yang ada sekarang.
Ini kalau kita bicara Nasdem, kita bicara PKB, ini adalah yang ada di koalisi Pak Jokowi saat ini. Jadi dan.
Dengan PBB kan juga ada koalisi Pak Jokowi pada saat itu. Jadi saya kira ini sebenarnya koalisi.
Yang diulang saja dengan yang ada di Pak Jokowi dan diulang oleh ada di Pak Prabowo yang akan.
Datang. Jadi saya kira ini komunikasi yang sudah tidak lagi komunikasi.
Yang saling bisa keterbukaan komunikasi sudah ada, bukan lagi koalisi apa namanya.
Komunikasi yang saling mengintip atau apa atau hal yang saling menjatuhkan tidak, tetapi ini adalah.
Yang sudah terbuka. Oke. Terbuka. Karena kita ini Artinya semua parpol dalam koalisi Indonesia Maju kemarin.
Itu sudah terbuka begitu ya Pak ya, dengan kemudian masuknya kalau ada partai-partai lain bergabung.
Artinya begini, koalisi Indonesia Maju yang sekarang ini dengan Pak Prabowo, ini kan sebenarnya.
Ada di koalisi Indonesia Majunya Pak Jokowi juga. Jadi kan sudah ada komunikasi dari sejak awal kan.
Sudah terjalin komunikasi dan saya kira sudah akan biasa bahwa komunikasi ini berjalan.
Terus, jadi hanya mengulang koalisi yang ada aja sekarang. Begitu. Oke, baik. Saya ingin ke Bung Bestari.
Bung Bestari, sebenarnya begini, ketika kemudian ada kemarin berada di atau Nasdem berada di
Posisi yang berbeda dengan koalisinya Pak Prabowo kemudian bergabung, tentu ada dampak positif yang diharapkan suatu partai ketika bergabung.

kemudian bergabung tentu ada dampak positif yang diharapkan suatu partai ketika bergabung
Ini bungkusannya jangan dulu pragmatisme gitu.
Tetapi lebih kepada kebersamaan yang ditawarkan untuk sama sama membawa kebaikan.
Karena negara kita ini kan cukup besar sehingga mungkin dibutuhkan effort yang besar juga.
Dan bergabungnya berbagai pihak untuk bersama sama.
Ya, keadaan bangsa yang akan tentu lebih baik dan kemudian masyarakat yang lebih sejahtera.
Yang harus dicapai karena dikerjakan secara.
Artinya harus ada kemudian kader-kader dari Partai Nasdem yang ikut dalam pemerintahan Pak Prabowo Gibran begitu kan?
Lu selalu pancing-pancing arahnya kepada pragmatisme. Jangan dulu. Biarkan dulu.
Visinya jelas, Indonesia yang lebih baik.
Bagaimana dia bergabung, biarlah internal masing masing itu.
Itu mendalami apa peran masing masing pihak.
Kalau ada mau satu yang dikerjasamakan.
Jadi jangan buru-buru mengatakan bahwa ini bergabung pasti urusannya adalah menteri lah dan segala macam pembagian.
Betul. Tadi semuanya membangun, kita tuh membangun ya.
Pak Asrullah, kalau ini adalah hal yang baik.
Bagaimana harusnya pemerintah Prabowo Gibran ini kemudian singkat saja mengelola nantinya.
Tentu semakin besar koalisi semakin banyak riaknya.
Jadi saya ibaratkan ini pesawat, the win together gitu. Semua harus bisa naik.
Artinya tidak ada yang tersisa. Jadi jangan sampai koalisi ini ada yang ditinggal juga.
Karena saya menganggap peran daripada nomor 1 dan nomor 3 itu cukup signifikan juga sehingga Prabowo bisa menang.
Tapi saya melihat hal yang lain. Ada prinsip yang dimiliki oleh Pak Prabowo ya.
Adalah bagaimana merah putih, kemudian bagaimana the win together, kemenangan ini adalah kemenangan bersama.
Kalau itu terjadi, itu merepotkan buat pemerintahan yang baru gitu.
Tapi begini juga terakhir singkat saja Pak Hasrullah.
Anda meyakini PKS dan PDIP akan menjadi oposisi di sini?
Tergantung lobby-lobby yang dilakukan Prabowo.
Kalau Prabowo dengan Ibu Mega nggak ada masalah.
Karena punya kenangan manis, sama-sama pernah kalah di waktu dia Prabowo jadi wakil, Ibu Mega.
Kemudian dengan PKS itu tergantung tawaran, transaksi bisa.
Saja dilakukan sepanjang aspirasi itu tersalurkan juga.
Tidak mau PKS akan apa ya, tidak diperhatikan, tapi juga tidak mau dekat, tidak mau jauh.
Yang penting saya anggap ini bisa saja malu-malu biasa ya.
Oke, di bawah mungkin saja sedang lobby-lobby juga dua partai itu.
Kita tidak tahu kalau memang apakah tidak terpenuhi dia punya keinginan, dia akan lakukan negosiasi.
Makin alot itu biasa menambah kursi atau menambah kesempatan, opportunity politiknya ada gitu.
Pengamat politik dari Universitas Hasanuddin. Terima kasih sudah berbagi pandangan di Sapa Indonesia Malam.
Dan juga Bung Wihadi, terima kasih sudah berbagi pandangan di Sapa Indonesia Malam.